BTW, tante dapet salam loh dari papinya Reva.
Masa sih? Ah, kamu pasti bercanda aja sih, ya kan?
Bu, Tante, Cindy tuh gak bercanda, Cindy serius kok.
Mau disalamin balik gak?
Masalah balik gitu, Tante.
Ya udah, waalaikumsalam gitu bilangin.
Kan di sini tuh banyak kan, ada satu, dua,
Om, kan yang tamu cuma dua, sisanya kan yang punya rumah.
Ambil aja sendiri.
Mah, mama lagi di mana nih sekarang?
Ini lagi di rukonya Abah.
Kamu ke sini Ki, ngobrol-ngobrol, yuk.
Oh, yaudah yaudah. Mondi ke sana ya, Ma ya.
Ya udah, ditunggu ya.
Itu telepon dari si Kemod. Mondi maksudnya.
Iya, Mondi. Emang kenapa?
Iya teh, memang marahin aja. Masa nama bagus-bagus Mondi.
Diganti kemot si Abah mah, heeh, kelakuan.
Eh, kompor masih pakai sumbu aja.
Ah, teh. Dasar teh, si Abah mah.
Suka seenaknya ngasih nama orang teh.
Sentil sentil, gegel.
Eh, jangan. Cubit, cubit.
Jangan teh getek.
Kan Abah udah ngomong.
Itu panggilan kesayangannya Abah.
Belum selesai ngomongnya, emang kenapa?
Sebaiknya si Kemot tidak usah ke sini.
Biar kita aja ketemu di luar.
Mungkin di suatu tempat seperti kafe gitu.
Sama anak teteh.
Mondi ih. Emangnya kenapa kalau di sini ketemuannya?
Ya kalau di sini teh kurang private gitu.
Ya kurang private karena ini ada asdelai tidak laku.
Recok recok ini mah pasti ngegerayangin kita.
Ya hal inilah restu seperti itu.
Dan hal lainnya ya. Detail, detail. Detail. Pak.
Lamun ke KKP.
Jangan lupa oleh-olehnya.
Kalau Abah tidak beli oleh-oleh.
Nah, tidur di luar.
Beres itu mah, yang penting saya titip Nadia ya.
Saya ditinggal, Bu.
Nah, memang teh Rengganis top.
Neng ya tenang ya.
Kan di sini ada yang menjaga.
Lihat ini tuh badannya gede.
Dua yang jago.
Ini kayak badak laut. Sama.
Ding, tong ngomong badak laut atuh deket ih.
Yaudah saya telepon.
Halo, Mah. Kenapa, Mah?
Kata Kang Abah, kita ketemunya di luar aja gimana?
Oh yaudah, Mondi ke sana deh.
Kafe mana, mah?
Udah gini aja, Ma.
Mending kita ketemuannya di kafe yang biasa.
Aku sama Mondi ketemuan, gimana?
Katanya Raya di kafe yang biasa kamu sama Raya suka ketemuan.
Oh, yaudah Mondi langsung sana, Ma ya.
Ya udah tuh kita berangkat.
Neng, tapi kafenya bagus ya.
Bukannya saung ini.
Jaga jarak aman.
Apa sih mau mengambil ini mah gentle.
Jangan lupa tuh.
Makan di kafe.
Sekarang Kinar itu udah keluar dari rumah lo.
Dan dia udah ngekos di tempat kenalan gue.
Dan gue bisa nerkam dia kapan aja.
Lo tau kan itu?
Ya, sejujurnya sih ya.
Sepupu lo itu cantik.
Dan sayang kalau buat gue kerjain.
Gue teramat dendam sama lo, Boy.
Sebenarnya lu tuh maunya apa sih?
Kenapa lo sampai kayak gitu sama gue?
Kenapa lu dendam banget sama gue?
Tapi gue dendam sama semua anak AJ.
Lo tau kenapa?
Karena gue ditolak sama Cindy.
Udah gitu lo selalu mencampur urusan gue sama Haikal.
Lu selalu ngebela dia depan gue.
Itu nggak bisa dipaksain.
Lo kan tahu, cinta itu gak bisa dipaksain.
Benar benar tulus mencintai lo.
Dan gue gak bakalan keberatan.
Kalau lo bener-bener tulus juga mencintai Kinar.
Tapi gue udah tahu.
Motivasi lu tuh jelek buat dia.
Terus kenapa lo bohongin gue?
Lu bohongin gue kalau udah ngejauhin Reva.
Lu tunggu aja tanggal main.
Gue bakal bikin Kinar tambah terpuruk.
Lo gak mau kan sepupu lo gue sikat?
Ada salam tuh dari Tante Farah.
Tadi kan Reva teleponan sama Cindy.
Terus Cindy cerita sama Reva.
Kalau Tante Farah tuh sering nanyain tentang papi.
Terus Tante Farah tuh juga sering ngomongin papi loh.
Kayaknya sih Tante Farah itu kagum deh.
Dengan kepribadian papi yang luar biasa.
Papi tuh orangnya katanya wawasannya luas.
Terus orangnya juga nggak sombong.
Terus sukses tapi tetap rendah hati pokoknya.
Eh, tapi emang gak pernah perhatiin apa?
Tapi lihat dong gerak geriknya, ekspresinya.
Kalau orang nggak suka sama orang suka kan pasti beda.
Iya sih, tapi papi nggak begitu memperhatikan Tante Farah.
Tapi ya udahlah.
Tolong sampaikan sama Tante Farah.
Itu sih udah pasti, Pi.
Tapi sekarang Reva mau minta izin dulu, Pi.
Reva mau keluar, ada yang Reva mau beli.
Rencananya Reva tuh mau ke toko buku dulu.
Aduh, gimana ya?
Ini papi lagi sibuk mempersiapkan buat meeting besok.
Terus di luaran sana gimana?
Kalau kamu ketemu sama anak anak Black Cobra itu.
Ya kan Reva naik taksi, Pi, gak naik motor.
Reva rasa kalau misalnya naik taksi tuh gak akan terlalu ngeh deh mereka.
Yaudah, tapi kamu hati-hati ya.
Kamu sekarang pergi temenin Reva ya.
Surti nemenin si Non.
Bibi, gak usah kepo deh.
Mendingan sekarang Bibi siap-siap, kita mau pergi.
Ya udah ya, asik Surti teh diajak jalan-jalan sama si Non.
Yaudah kalau gitu Surti beres-beres dulu ya, Tuan ya.
Ya minimal kalau ada apa-apa dia bisa teriak teriak lah.
Yaudah, Reva ganti baju juga ya.
Tante dapet salam loh dari papinya Reva.
Kamu pasti bercanda aja sih, ya kan?
Tante, Cindy tuh gak bercanda, Cindy serius kok.
Mau disalamin balik gak?
Gak salam balik gitu, Tante.
Ya udah, waalaikumsalam gitu bilangin.
BTW papinya Reva itu gak cuma titip salam loh ke tante.
Jadi kan kemarin Cindy cerita-ceritakan sama Reva.
Terus Reva bilang katanya papinya Reva tuh cerita-cerita ke Reva gitu, katanya tante tuh cantik.
Terus tante kan orangnya lembut gitu ya kata papinya Reva, terus mandiri.
Abis itu katanya multi talented.
Jadi kayak papanya Reva gitu deh.
Bikinin kue dong, kue keju gitu, Tante.
Kalau dibikinin tante kue keju kayaknya enak deh.
Boleh sih, tapi bahan-bahannya habisin.
Kayaknya kamu harus beli ke supermarket dulu sih.
Oh yaudah gak apa-apa, Tante.
Cindy langsung berangkat ke supermarket sekarang.
Kamu nih yang beli?
Oke, catetin dulu Tante ya.
untuk pake cepetan